Pak Hasto adalah sosok yang berjiwa kerdil.
Dengan pernyataan tersebut kami melihat.
Pak Hasto adalah sosok yang berjiwa kerdil.
Sebatas seorang politisi yang tidak bisa menerima kekalahan secara gentleman.
Beliau terlihat sekali tidak dalam kapasitas sebagai negarawan, ya, negarawan.
Yang harusnya menunjukkan sikap respect ya.
Baik buat generasi muda dan buat kita semua.
Silakan saja dia memilih bersikap tersebut.
Tapi rakyat pasti menilai.
Sikap-sikap seperti ini sangat amat tidak layak untuk dicontoh.
Dan beliau sangat amat tidak layak untuk dijadikan panutan.
Politik kita ke depan ya adalah politik saling menghormati.
Sepertinya akan tergilas oleh zaman.